Sejauh ini informasi terbaru yang kami kumpulkan bahwa setidaknya 10 orang meninggal dunia dan juga 40 telah menjadi korban dari insiden ledakan bom di tiga gereja tersebut.
Selain di Gereja Kristen Indonesia di Jalan Arjuno, ledakan juga mengguncang di gereja di Jalan Diponegoro, Surabaya, Jawa Timur.
Satu persatu warga yang sedang beribadah di Gereja Kristen Indonesia di Jalan Diponegoro, Surabaya dievakuasi petugas kepolisian.
Sejumlah warga terlihat panik sesaat setelah kejadian.
Salah satu warga menyebutkan terdengar ledakan bom di parkiran sepeda motor Gereja Kristen Indonesia.
Warga terkaget saat melihat beberapa helm sepeda motor warga terangkat ke atas akibat ledakan.
Dan untuk Anda pemirsa, CNN Indonesia menyerukan agar masyarakat tidak membagikan gambar kerusakan.
Dan juga gambar yang bernuansa.
Kengerian dari lokasi pemboman dan juga tidak memperluasnya lewat publikasi di sosial media.
Karena ini merupakan bagian dari propaganda aksi terorisme.
Agak keras ya, Dik. Iya. Ngomong aja. Ayo, Dik, ngomong gimana kejadiannya? Kejadiannya tadi kan saya keluar dari mobil. Ya. Nah,
Di situ tiba-tiba ada motor apa banyak bawa kayak.
Dengan klaksonnya diteruskan.
Jadi tet itu masuk tiba-tiba meledak.
Saya langsung tiduran di jalan gitu, langsung tidak tahu apa-apa lagi.
Adik barusan dari gereja. Iya.
Mau masuk atau.
Makasih ya, Dek.
Ya, Minggu pagi sebuah bom meledak di Gereja Santa Maria Tak Bercela, Surabaya, Jawa Timur.
Menurut warga, terdengar ledakan cukup keras di kawasan Ngagel Madya.
Ledakan ini terjadi sekitar pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Namun hingga kini belum diketahui apakah ledakan tersebut berasal dari bom bunuh diri atau bom yang ditinggalkan oleh pelaku.
Namun berdasarkan informasi yang kami himpun dari Detikcom bahwa bom tersebut merupakan bom bunuh diri yang terjadi tepat di depan gereja Santa Maria.
Ledakan terjadi sebelum ibadah dimulai.